Eh, udah dapet berapa lo?
Nih, Be, tuh.
Satu begitu doang.
Lu naik dari Empang udah mau sholat kan?
Ya udah, bareng Babe yuk sholatnya.
Lo tangkap tuh ikan 30 ekor.
Lagi gua.
Eh, ada apa lo masuk ke kamar gue?
Pasti ada maunya kan?
Gak mungkin tiba-tiba mau masuk ke kamar gue.
Adriano, udah ya.
Lo gak usah banyak cincong.
Suka-suka gue dong.
Berubah-ubah.
Soalnya gue tuh ke sini mau minta.
Pasti bokap udah bilang kan sama lo?
Ya, gue bisa aja sih.
Transfer duit itu sekarang juga.
Ada satu syarat.
Lo sebenarnya kenapa sih?
Kayaknya gak suka banget.
Kalau gue deket-deket sama boy.
Atau jangan-jangan lo suka ya sama Boy?
Tapi kan udah punya selingkuhan, Adriana.
Lo gak tau selingkuhan gue siapa?
Tapi itu nggak penting.
Ini semua ada urusannya dengan Boy.
Karena papi lo sebenarnya gak suka.
Dia anak geng motor.
Dia gak punya sopan santun.
Gak baik banget.
Dia gak punya etika.
Dan lo tahu?
Pernah ketemu sama Boy?
Dan dia gak sopan gitu sama papi lo.
Apa lo pilih laki?
Mendingan ntar gue langsung telepon papi aja.
Suruh ambil uangnya deh lo.
Kini setelah gue pikir-pikir.
Papi lo tadi curhat sama gue.
Katanya dia tuh lagi ribet.
Gue tuh istri yang perhatian.
Jadi lu gak usah ngadu sama papi lo.
Gue akan kirimin duit itu.
Tapi ada satu syaratnya.
Aduh, pegel banget.
Pijitin dong kaki mama yang cantik ini.
Oke deh, Mah.
Eh, tunggu, Mahmud.
Apa tuh Mahmud?
Alias mama muda.
Gue pijitin nih, yang mana?
Ini tenaga, tenaga laki.
Tapi yang pijit perempuan.
Udah ya, nggak usah.
Gue gak masalah.
Enggak.
Oh, tidak, tidak.
Setelah gue pikir-pikir.
Gue berubah pikiran.
Kayaknya lo gak usah pijitin gue.
Lo bersihin kamar mandi gue.
Terus lo bersihin tempat tidur gue.
Pokoknya lo bersihin semuanya.
Gue tunggu di luar.
Bye, anak cantik.
Mana sih tuh anak?
Belum kelihatan juga batang hidungnya.
Pasti pacaran dulu nih.
Bangetan banget sih dibilangin.
Jangan jalan sama anak ini lagi.
Apaan sih, terima kasih dong.
gak ada yang ngantri ngantri anak ini
Masih kayak gini mah males banget.
Nih, kasih aja buku mentah nih.
Kurang.
Dibilang.
Jalan-jalan sama.
Kamu tuh gak level tau.
Saya kok dipukulin ya?
Ya Allah.
Kok mukanya berubah begini?
Kamu kan bukan si itu kan?
Bukan si dodol itu kan?
Ini bukan Ian, Mama.
Ini temennya Meli.
Kamu ganteng amat.
Saya sekalian pamit ya.
Iya. Salam bener dah.
Begitu tuh carinya.
Aduh, boleh dah, boleh.
Boleh itu mah boleh.
Udah, Meli mau ngeles.
Gue udah beresin kamar lo.
Gue telepon orang keuangan gue.
Nanti begitu gue udah terima uangnya.
Ntar gue langsung ke kantor ambil duitnya.
Bisa bicara dengan Bapak Rudi?
Oh ya udah gak apa-apa.
Terima kasih ya.
Bapak Rudinya orang keuangan sudah pulang.
Besok aja ya.
Kamu kurang beruntung.
Mau gak dapat uang?
Udahlah, sabar aja lah.
Mau aja dikerjain sama gue.
Susah banget ya nangkepnya.